Sementara pasca pengunduran diri Abdullah Azwar Anas sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur,
Bupati Ponorogo Ipong Mukhlisoni siap mendampingi Saifullah Yusuf.
Saat ini Partai Gerindra tengah melakukan komunikasi politik untuk mengambil keputusan.
Pasca pengunduran diri Abdullah Azwar Anas dari Bursa Pilgub Jawa Timur.
Bupati Ponorogo Ipong Muchlizon digadang-gadang sebagai penggantinya mendampingi Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Politisi Partai Gerindra ini mengaku siap mengabdi untuk masyarakat Jawa Timur jika dirinya resmi mendapat mandat langsung dari partainya.
Ya, saya gembira, saya senang sebagai seorang politisi nama saya disebut-sebut kembali.
Kan saya ini sempat disebut-sebut waktu mau digandengkan dengan Ibu Khofifah.
Sementara Gerindra Jawa Timur melakukan komunikasi dengan sejumlah partai politik untuk mempertimbangkan keuntungan dari langkah politiknya.
Mendukung calon resmi yang diusung.
Pengusung PKB Saifullah Yusuf.
Kita akan memberikan, tiga partai akan memberikan dukungan.
Tapi kita harus tahu bagaimana strateginya, bagaimana siapa wakilnya, karena saya dengar Mas Anas kan mundur.
Supaya menang gitu loh. Jangan sampai nanti ini kita mendukung, misalnya kita mendukung Gus Ipul, ternyata dibusukin gitu loh.
Kita nggak mau, kita harus menang itu satu.
Sementara setelah mundur dari pencalonannya.
Sebagai Wakil Gubernur Jawa Timur, Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas memilih belusukan ke sejumlah pasar di Banyuwangi.
Di Pasar Rogojampi, Anas tak hanya menyapa pedagang, ia juga terlihat mendengar keluhan warga soal perbaikan pasar.
Dalam belusukan ini, tak sedikit warga yang memilih berfoto dengan orang nomor satu di Kabupaten Banyuwangi ini.
Enggak ada, pengen lihat aja.
Aktivitas menyapa warga ini sudah biasa dilakukan Abdullah Azwar Anas.
Dirinya dicalonkan mendampingi Gus Ipul dalam bursa Pilgub Jawa Timur.
Anas sendiri memutuskan mundur dari pencalonannya untuk kembali memfokuskan diri mengabdi untuk Kabupaten Banyuwangi.